Dan para hadirin yang kami hormati.
Berdasarkan uraian di atas.
Perbuatan terdakwa Ferdy Sambo SH MH.
Saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Saudari Putri Candrawathi.
Saksi Kuat Ma'ruf.
Masing-masing dituntut dalam perkara terpisah.
Telah memenuhi unsur tindak pidana.
Sebagaimana surat dakwaan yang
Yakni dakwaan ke-1 primair melanggar.
Junto pasal 55 ayat 1.
Ayat 1 ke 1 KUHP.
Terdakwa Ferdi Sambo bersama-sama.
Dengan saksi Hendra Kurniawan.
Saksi Agus Nurpatria.
Saksi Cuk Putranto.
Saksi Baiquni Wibowo.
Saksi Irfan Arif Rahman Arifin.
Masing-masing dituntut dalam perkara terpisah.
Telah memenuhi unsur-unsur.
Tindak pidana yang didakwakan.
Sebagaimana dakwaan alternatif.
Dan pertama Primair melanggar pasal
Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016.
Atas Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008.
Tentang informasi dan transaksi elektronik.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH pidana.
Telah terbukti secara sah.
Menurut hukum dan perbuatan terdakwa Ferdy Sambo.
Bersama-sama dengan saksi Hendra Kurniawan.
Saksi Irfan Widianto.
Saksi Cuk Putranto.
Saksi Baikuni dan saksi Arif Rahman Arifin.
Masing-masing dituntut dalam perkara terpisah.
Bahwa selama dalam persidangan.
Pada diri terdakwa Ferdi Sambo.
Tidak ditemukan adanya alasan pembenar.
Maupun alasan pemaaf.
Yang dapat menghapus sifat.
Serta kesalahan terdakwa Ferdi Sambo.
Sehingga terdakwa Ferdi Sambo.
Dapat dimintai pertanggungjawaban pidana.
Bahwa berdasarkan ketentuan.
Maka terdakwa Ferdy Sambo SH.
Telah melakukan pembunuhan.
Berencana secara bersama-sama.
Dan tanpa hak atau melawan hukum.
Melakukan tindakan yang berakibat.
Terganggunya sistem elektronik.
Menjadi tidak bekerja.
Sebagaimana diatur dalam pasal 49.
Bahwa oleh karena terdakwa Ferdy Sambo.
Dapat dimintai pertanggungjawaban pidana.
Dan dijatuhi pidana.
Serta terdakwa Ferdi Sambo.
Sebelumnya tidak ada mengajukan.
Permohonan pembayaran biaya perkara.
Maka berdasarkan pasal 22.
Kepada terdakwa Ferdy Sambo.
Dibebankan pula biaya perkara.
Bahwa terdakwa Ferdi Sambo tersebut.
Dalam keadaan sehat jasmani.
Serta tidak diketemukan adanya alasan pembenar.
Dan pemaaf yang membebaskan.
Dari segala tuntutan hukum.
Sebagaimana pasal 44 sampai 51.
Maka terhadap terdakwa Ferdi Sambo SH.
Haruslah dijatuhi pidana yang setimpal.
Sebelum kami sampai pada tuntutan pidana.
Atas diri terdakwa.
Perkenankanlah kami mengemukakan.
Hal-hal yang kami jadikan pertimbangan.
Mengajukan tuntutan pidana.
Yaitu hal-hal yang memberatkan.
Mengakibatkan hilangnya nyawa korban.
Nopriansyah Yosua Huta Barat.
Dan luka dan duka yang mendalam.
Dan tidak mengakui perbuatannya.
Dan memberikan keterangan.
Akibat perbuatan terdakwa.
Menimbulkan keresahan dan kegaduhan.
Yang meluas di masyarakat.
Perbuatan terdakwa tidak sepantasnya.
Dilakukan dalam kedudukannya.
Sebagai aparatur penegak hukum.
Dan petinggi Polri.
Perbuatan terdakwa telah mencoreng.
Masyarakat Indonesia dan dunia internasional.
Perbuatan terdakwa telah.
Menyebabkan banyaknya anggota Polri.
Lainnya turut terlibat.
Hal-hal yang meringankan tidak ada.
Berdasarkan uraian dimaksud.
Kami penuntut umum.
Dengan memperhatikan ketentuan.
Undang-undang yang bersangkutan.
Agar Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Yang memeriksa dan mengadili.
Perkara atas nama terdakwa.
Menyatakan terdakwa Ferdi Sambo.
Telah terbukti secara sah.
dan meyakinkan berdasarkan perbuatan terdakwa perdisambo
Telah melakukan tindak pidana pembunuhan.
Berencana secara bersama-sama.
Melanggar pasal 340 KUHP.
Jungto pasal 55.
Telah terbukti secara sah dan meyakinkan.
Melakukan tindak pidana.
Tanpa hak atau melawan hukum.
Yang berakibat terganggunya.
Tidak bekerja secara bersama-sama.
Melanggar pasal 49.
Pasal 33 Undang-Undang.
nomor sembilan belas tahun dua ribu enam belas
Atas Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008.
Tentang informasi dan transaksi.
Jungto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Ke-1 primer dan dakwaan.
Kedua pertama primer.
Terhadap terdakwa dengan pidana.
Menyatakan barang bukti berupa.
Mulai A sampai 41.
Dikembalikan kepada JPU.
Untuk digunakan dalam perkara.
Atas nama Hendra Kurniawan.
Membebankan biaya perkara kepada negara.
Demikian surat tuntutan ini.
Kami bacakan dan diserahkan dalam sidang.
Pada hari ini, Selasa tanggal 17 Januari 2000.
Penuntut Umum Budi Irmawan SHMH.
H.
dan penonton yang telah menonton